Presiden Joko Widodo menyatakan akan menyerahkan proses hukum kepada aparat penegak hukum.
Hal tersebut terkait dengan ujaran kebencian yang diduga dilontarkan musikus Ahmad Dhani.
Saat berorasi pada aksi 4 November lalu.
Dalam wawancara dengan media seusai kunjungan ke PT IKA Selasa pagi,
Presiden Jokowi menegaskan secara pribadi dia akan menyerahkan sepenuhnya masalah ini.
Pada proses hukum yang berlaku apabila nantinya didapat bukti yang mendukung penghinaan simbol negara.
Di dalam saya sampaikan yang berkaitan dengan hasutan kebencian.
Yang berkaitan dengan penghinaan kepada simbol-simbol negara.
Ya kalau memang aturan hukumnya ada yang harus ditindaklanjuti.